Udah, jangan jijik.
Nggak pernah susah aja.
Baru ngerjain itu doang gak mau.
Kita itu udah curang sama mereka, Kang.
Sekarang ini uang buat kamu. Terus 300.
Itu uang buat kamu dan Dita.
Aku gak bisa terima uang dari Akang.
Oh, jadi gitu, Sari.
Karena uang ini hasil dari penjualan tikus.
Aku gak mau.
Kamu pikir gampang cari uang?
Sama tas Dita rusak.
Kamu tenang aja tuh, lihat ya.
Ayah sudah kasih uang ke ibu.
Kamu tinggal ajak ibu ke pasar untuk beli sepatu baru dan tas baru.
Yaudah sekarang ajak ibu.
Ibu, ayo kita ke pasar beli tas sama sepatu Dita.
Ini dia karungnya.
Ngapain kamu, Akang?
Kamu mau cari tikus lagi kan?
Itu kamu tahu.
Kalau udah tahu ngapain aja sih?
Udah, kamu diam aja.
Kamu harus ikutin apa yang aku mau.
Nanti kalau orang-orang dan pelanggan kita tahu gimana?
Mereka bisa marah sama kita, Kang.
Udah deh, kamu jangan mancing-mancing keributan.
Asal kamu tahu ya.
Aku ngelakuin semua itu untuk kamu dan Nita.
Ganggu aja.
Mana ini tikus ya?
Nah, ada satu tuh.
Apaan tuh ya tadi bunyi ya?
Perasaan gue kayaknya nggak enak nih.
Jangan-jangan Memedi nih.
Ih, kabur ah.
Kamu bikinin kopi sekarang. Tapi ingat, jangan pakai lama.
Kamu bawa itu sekalian.
Itu plastik apa ya, Kang?
Ya tikus lah.
Dan mulai sekarang kamu harus mengolah.
Dengan benar. Ayo bawa.
Mendingan Akang aja yang ngolah.
Ah, Agak kamu ya, jangan sok.
Sama tikus aja takut.
Tikus ini bisa ngasilin duit. Ngerti kamu? Astagfirullah, Astagfirullah.
Tapi mau bawa nggak?
Dan kamu harus bikin tikus itu dengan adonan yang benar.
Mulai mancing emosi ya.
Ini orang mau bawa nggak? Mau bawa.
Yang
Nih, bawa.
Kamu mau ke mana sih?
Aku betul-betul jijik, Kang.
Buang deh tikus-tikus itu.
Kamu gak mau ngerjain?
Sini. Kamu kenapa sih? Hah?
Aduh, kamu kebangetan, Kang.
Kamu tahu, aku tega seperti ini.
Demi kamu dan Dita.
Terus kenapa? Kamu takut?
Kalau enggak, semua tikus itu akan aku guyur.
Ya Allah.
Jangan jijik.
Kayak nggak pernah susah aja.
Baru ngerjain itu doang gak mau.
Bang Iding, pesen baksonya dua ya.
Iya Bu, duduk aja Bu.
Laris manis Tanjung Kidul.
Makasih, Kang Iding. Ya.
Ambil di sini.
Enak ya, Pak?
Dengar si Dadang sekarang keluar negeri.
Dia jadi TKW. Habis.
Ini banyak sih, Bu. Oh.
Gitu ya.
Bu Wati.
Warung baksonya Kang Iding sekarang rame banget ya.
Iya, saya dengar-dengar.
Saya jadi penasaran sama rasa bakso yang sekarang.
Udah lama nih nggak makan bakso.
Yuk, saya mau cobain bakso rudalnya ah.
Bentar ya, Bu.
Kamu mau sekolah ya, sayang?
Kamu harus rajin ya sekolahnya.
Biar kamu jadi orang sukses.
Nita boleh nggak bawa bakso ke sekolahan?
Dita, ayah punya sesuatu yang bagus untuk kamu.
Eh, kamu ngapain diam?
Tita, mulai sekarang kamu jangan makan bakso lagi ya.
Itu nggak bagus buat kesehatan.
Tapi kalau bakso nggak bagus, kenapa ayah sama ibu jualan bakso?
Bukan gitu maksud ayah.
Jadi gini, bakso itu kan nggak bikin.

Nasi ke sekolahan.
Karena ibu masak ayam goreng kesukaan kamu.
Iya kan, Bu?
Sayang, Dita kalau makan bakso terus nanti pipinya bulat deh kayak bakso.
Ntar aku dikejar temen-temen mau dimakan.
Sekarang temenin ibu bikin ayam goreng.
Sari, kamu harus awasin Dita.
Jangan sampai dia makan bakso tikus.
Ngerti kamu?
Iya tuh lagi nih.
Ya sabar dibungkus. Bu.
Kang, pesanannya mana?
Iya benar.
Kangen nih, udah lama nggak ke sini-sini.
Makasih ya, Pak.
Saya nggak nyangka Bapak jauh-jauh datang kemari hanya untuk makan bakso buatan saya.
Pesan dua, Kang ya.
Enak banget, Bu. Enak.
Kang, yang dibungkusnya, Kang.
Buat Mas Iya.